Anda masih bersama saya Prasidya Puspa di CNN Indonesia Connected Ramadan.
Kalau tadi kita sudah jalan-jalan keliling dunia, tadi ke Jerman, kemudian ke Rusia dan juga Bosnia.
Dari berbagai belahan dunia. Mewah ya program ini, jalan-jalan walaupun via Skype.
Tapi khusus hari ini saya akan ajak Anda untuk ke tempat yang cukup istimewa.
Buat saya dan juga buat Rian Hasri dan juga rekan-rekan produser pastinya.
Halo Puspa, pastinya saya walaupun nggak di sebelah Anda, saya di sebelah yang lain.
Semoga Anda juga tetap merasakan kemewahan di sana ya.
Walaupun mungkin jalan-jalannya terbatas di dalam studio dan melihat keindahan negara-negara lain.
Tapi saya sekarang melihat keindahan dari lokasi kerja yang dilakukan oleh sejumlah awak CNN Indonesia.
Dan salah satu yang membuat saya cukup penasaran itu ialah.
Seperti apa sebenarnya pekerjaan dari ini?
Teman-teman kita yang ada di lingkaran ini, kalau Anda perhatikan.
Nah, ini kan mereka bekerja di sini tuh ya, semua menghadap ke layar komputer.
Tapi sebenarnya mereka lah otak yang mempersiapkan bagaimana agar sebuah live scup.
Skype tuh yang sering kita lakukan dengan berbagai masyarakat Indonesia yang ada di berbagai belahan dunia.
Itu bisa berhasil.
Dan misalnya di sebelah saya ini dia walaupun terlihat duduk manis diam.
Coba lihat ke kamera, ya walaupun memang orang juga manis ya.
Apalagi di malam hari ini kan biasanya pekerjanya tuh para pria semua.
Tapi ada pemanisnya di sini ya.
Ya, dengan siapa namanya?
Debbie Astari ya, saya sudah hafal namanya sebenarnya.
Karena ya gitulah ya Debbie.
Debbie, ini selama menjadi AE untuk program Connected Ramadan,
Apa aja yang dilakukan untuk memastikan bahwa setiap liputan dari lapangan
Kalau di sini kan bertanggung jawabnya.
Berbagai hal di lapangan bisa dihadirkan ke studio dan pemirsa bisa saksikan.
Apa aja yang dilakukan di sini?
Pertama kalau kita mungkin lebih ke input berita aja nih.
Untuk yang kalau saya malam ya mungkin untuk programnya Mas Rian nih, CNN Connected.
Terus kita juga provide untuk live Skype yang nanti biasanya sama CNN Connected.
Kalau misalnya ada orang yang narsum dari mana, dari mana, dari luar negeri.
Terlebih utamanya kita juga hubungin, kita yang sambungin ke studio.
Oke, seperti apa tantangannya menghubungkan dengan narsum dari berbagai belahan dunia?
Yang paling jauh dari mana?
Paling jauh mungkin UK.
US, Rusia, tadi yang dari Rusia, itu juga jauh sih.
Tantangannya Dep, koneksi kali ya.
Tantangannya mungkin koneksi.
Jadi kalau misalnya kita kontak nih, terus tiba-tiba ada yang ketiduran lah.
Atau misalnya ada yang udah kita telepon, udah standby, udah tinggal live.
Terus abis itu ada yang tiba-tiba putus.
Entah Skype-nya atau teleponnya yang keputus ya, kita kayak panik gitu ya.
Pokoknya biar sukses ya.
Baiklah Debbie Asari, selamat bertugas. Walaupun
Tapi nggak perlu takut, aku ada di dekat kamu.
Oke, Debbie Asari, selamat bertugas.
Selanjutnya kita juga akan melihat bagian lainnya.
Sedikit saya contohkan.
Walaupun kita bekerja tidak boleh melupakan ini ya.
Ini untuk Lebaran ini harus dipersiapkan.
Karena walaupun di hari pertama Lebaran tetap ada pekerja.
Yang bekerja yang memastikan setiap tayangan tersebut akan bisa di layar monitor Anda.
Tidak hanya monitor TV, pastinya juga ada di layar gadget Anda.
Kalau yang di bagian sini ini merupakan produser-produser yang mempersiapkan program.
CNN Indonesia Today.
Mereka juga petarung-petarung tangguh karena bekerja dari malam hari hingga pagi hari.
Langsung saja kita sapa satu orang ini.
Mas Jim, bagaimana rasanya masuk dari malam sampai pagi hari?
Karena udah kebiasaan kali ya.
Tinggal nyiapin fisik aja.
Fisik aja ya. Sejauh ini fisik masih sehat ya?
Yang penting sahurnya lancar.
yang penting sahurnya lancar
Yang di sebelahnya bagaimana ini? Masih sehat ya?
Nggak cuma Today, ada Sport sama World Now.
Jadi mereka tidak hanya mengerjakan satu program, tetapi sekali bantai tiga program.
Tiga orang yang ada di sini, tapi juga dibantu dengan yang lainnya.
Di sana juga ada band-band.
Walaupun pakai headset dia pasti bisa mendengar saya. Selamat bekerja.
Ini mereka merupakan tim yang mempersiapkan morning show.
Dari mulai Today yang tayang pada pukul 5.30 hingga juga World Now dan juga Sports.
Kalau biasanya di sini tim-tim Connected itu bekerja di sini ya.
Ini ada tim yang memastikan.
Ya, Mbak, ini yang memastikan bahwa strategi sosmed kita itu berhasil.
Insya Allah trending topic.
Nah, tantangannya seperti apa untuk menjadi yang bertanggung jawab untuk memastikan ada foto dari Ini Sahurku selama hampir sebulan di program sahur ini?
Tantangannya yang ngajak orang untuk berpartisipasi di CNN Indonesia Connected.
Apalagi untuk ngirimin menu sahur di setiap pagi tuh makasih banget untuk netizen-netizen.
Lebih sulit mana, ngajak untuk ngirim foto itu atau ngajak untuk melanjutkan kehidupan ke jenjang yang lebih serius?
Yang satu, wah ini dia yang pengen, yang saya nanti-nantikan.
Halo, selamat datang Pak.
Siap, siap. Apa yang bisa kita bantu nih?
Saya mau bertanya, saya sering menyaksikan CNN Indonesia Connected Ramadan.
Subuh itu kan?
Selama bulan puasa.
Selama bulan puasa.
selama bulan puasa

dari jam tiga sampai jam lima itu jam kerjanya mulai dari jam berapa ya
Itu jam kerjanya mulai dari jam berapa ya?

di kantor sudah standby jam sembilan malam pak

Malam ya, bekerja di malam hari kondisi fisik kan harus dijaga.
Sejauh ini hampir sebulan sudah check up belum? Semuanya baik-baik aja belum?
Alhamdulillah sehat demi penonton CNN Connected Ramadan.
Oh, luar biasa. Tapi dengan bekerja malam begitu, keluarga, istri, mertua komplain nggak?
Tetap dong harus dukung dong. Ini kan lagi bulan puasa.
Bagian dari ibadah juga.
Bagian dari ibadah. Tantangannya bekerja di malam hari untuk program sahur, kan kita juga harus bersaing juga dengan sejumlah program sahur lain yang lebih banyak lawakannya seperti itu ya. Seperti apa sih? Bagaimana memastikan supaya penonton tetap stay?
Tantangannya kita punya materi dari berbagai belahan dunia, terus kita juga punya Twitter yang sering muncul, terus kuncinya sih di anchornya.
Kuncinya di anchornya.
Program kompetitor kita lawakan, anchor kita juga nggak kalah, cuman bercandaannya lebih berkelas.
Lebih berkelas, yakin nih lebih berkelas.
Boleh ditonton di YouTube. Di YouTube juga ada.
Baiklah, kalau begitu selamat melanjutkan tugasnya. Saya mungkin akan melihat lagi di berbagai tempat yang ada di sini.
Mas Ikan, walaupun memang mungkin banyak dari Anda yang sudah mudik, tapi memang manusia ataupun awak media yang ada di CNN misalnya.
Ada beberapa yang mengorbankan mudik tersebut untuk mereka.
Tetap bertugas.
Baiklah, sepertinya masih ada gangguan koneksi begitu dari Rian Hasri yang ada di lantai.
Sebenarnya cuma beda dua lantai sama saya sekarang di sini. Tapi mungkin nanti bisa kembali dengan Rian Hasri dengan informasi lain seputar di balik layar CNN Indonesia Connected Ramadan.
Ini yang menarik tadi juga sebenarnya Rian Hasri sempat wawancara produser, jawaban produser cukup baik ya, anchornya harus punya lawakan yang berkelas.
Ini antara Rian di.
Push begitu. Kalau enggak nanti tahun depan Connected Ramadan ganti anchor bukan Rian Hasri lagi.
Baiklah, mungkin kita bisa tersambung kembali dengan Rian Hasri.
Oke, baiklah. Kita tahan dulu obrolan atau wawancara Rian Hasri dengan para pekerja atau jurnalis yang sampai saat ini.
Walaupun Jakarta lengang ya, tapi ternyata memang kantor media khususnya di CNN sendiri tidak ada namanya lengang begitu, terus bekerja.
Kita ke informasi lain.
Untuk menunggu Rian Hasri begitu. Informasinya soal mudik, berkendara dengan waktu tempuh yang panjang sering kali membuat pengemudi ini was-was karena bahan bakar yang tiris.
Di musim mudik ini stasiun pengisian bahan bakar pun melipat gandakan persediaan BBM dengan ketersediaan BBM di jalur-jalur utama.
Stasiun pengisian bahan bakar umum di kawasan Nagreg ini merupakan salah satu SPBU terbesar di jalur selatan Jawa Barat.
Dengan daya tampung sampai 45.000 liter setiap hari, SPBU mendapatkan pasokan 8.000 liter pada hari normal.
Namun pada arus mudik ini pihak SPBU menyediakan ada BBM cadangan sampai 30.000 liter perharinya.
Baik, sepertinya ada suara produser nih bilang kita kembali ke Rian.
Rian, halo. Bisa mendengar suara saya dari studio?
Silakan Rian dilanjutkan.
Suara Anda terdengar dengan jelas, tidak hanya di telinga.
Tetapi di ingatan saya juga.
Saya harus makan dulu ya, suplemen, soalnya memang live-nya ini sampai pagi kan.
Jadi ini dia salah satu suplemen penting yang dibutuhkan oleh awak media yang bekerja dari malam hingga pagi hari.
Nah, tadi mungkin juga Puspa sempat menyentil sedikit.
Nah, ini dia.
Kalau kita perhatikan ada air mineral, ada kerupuknya, ada perkedel dan tempenya, ada sayur kacang panjangnya, juga ada nasi dan juga ada ayam.
Saya kira berbeda ya Puspa antara makanan yang tadi Anda bawa.
Karena kan Anda anchor gitu ya.
Jadi saya kira berbeda, ternyata sama juga dengan makanan yang ada di sini ya.
Dan satu lagi, untuk memastikan selain makanan, juga konten berita itu harus dipastikan agar bisa tayang.
Tidak hanya dari proses praproduksi, tapi juga bagaimana itu bisa diolah dan juga gampang di play di studio gitu misalnya.
Kita juga menggunakan aplikasi seperti ini yang digunakan oleh awak media yang ada di CNN, baik produser maupun produser asisten.
Nah, ini memang nama softwarenya itu agak sejenis dengan TV sebelah gitu ya, TV tetangga.
Saya juga nggak paham apakah duluan muncul software ini atau lebih duluan muncul TV-nya, saya juga nggak paham.
Tapi yang jelas ini memang berguna sekali dan dari sini biasanya akan dimonitor bagaimana karakter generator.
Maksudnya keterangan ketika narsum muncul, ketika Puspa muncul, ketika siapa pun muncul dan juga ada namanya.
Juga keterangan locator, lokasi lagi live di mana itu dilakukan.
Dan di sini memang masih agak kosong kalau kita perhatikan.
Puspa, kalau kita lihat juga ada salah satu mungkin yang cukup menyentuh ya, yang cukup menyentuh hati.
Ini mungkin karena Rian terlalu bersemangat begitu ya menceritakan apa isi di newsroom CNN Indonesia begitu.
Jadi ada sedikit gangguan.
Karena memang Rian suka ini nih, apa, menyentil-nyentil soal lain di luar dari pembahasan.
Tapi nanti kita akan coba kembali tersambung dengan Rian.